Bisa menolak pemberian karena tidak ada doanya menolak rezeki.
Ini kalau benda ini ada di Indonesia.
Kalau saja ada, saya tidak akan minta.
Tapi sayangnya tidak ada.
Saya cuma minta satu.
Benda apa itu, Pak Ustadz?
Itu bukan adanya di Indonesia, Pak Ustadz.
Saya takut banyak yang palsu.
Kamu sibuk, Kum?
Namanya juga istri mau pulang, Doi.
Bahagia ya, Kum.
Istri kamu kan tahun ini sudah pulang, Doi.
Tapi saya doakan tahun depan bisa pulang si kamunya.
Nanti kalau Esi pulang.
Kamu gak bisa nongkrong di warung lagi dong.
Kan ada Aceng.
Idoy melehoy.
Awas gempa dulu.
Kamu sibuk, Kum?
Itu udah saya tanya, Ceng.
Alhamdulillah bahagia Sobri.
Kelihatannya kayak nggak orang bahagia.
Ngojek sekuat tenaga.
Berapapun yang saya dapat.
Gak mungkin atuh ngeliat ayah kamu.
Yang tanahnya banyak.
Yang uangnya banyak.
Yang setiap bangun tidur.
Bahagia itu gak bisa dicari, sob.
Tapi harus dibikin.
Keadaan saya teh seperti ini.
Saya buat diri saya bahagia.
Orang yang paling beruntung se-Ciraos.
Kamu itu orang nomor satu paling beruntung se-Ciraos.
Nah, saya nomor 2.
Karena saya bakal dapat oleh-oleh paling banyak.
Itu si Esi udah ngasih list belum ke kamu?
Emang kirimannya banyak, Kang Dadang?
Banyak lagi, Doi.
Istri kamu udah nitip belum?
Jadi gini, Ceng.
Kalau istri kamu tidak bisa nitip oleh-oleh.
Ya nggak apa-apa juga.
Lagian oleh-oleh itu kadang-kadang juga tidak penting.
Ya kalau untuk kamu mah.
Dititipin doa juga udah bagus, Ceng.
List itu apa, Ceng?
List itu apaan sih?
Bukannya bingkai foto.
Si Atem sering nyuruh saya.
Itu fotonya dibawa ke toko.
Itu lisplang.
Kalau misalnya mantan Kang Koswara.
Datang lagi, cucuk.
Ya, saya teh udah punya Engkom sama Denny.
Kang ojek, Kang?
Antar saya ke Cisalak.
Saya nggak hidup di masa lalu.
Baru.
Ada gajah.
Aku.
Maksud.

Kalau jadi anak perempuan itu.
Harus bisa menata rumah.
Nanti kalau ibu pulang.
Kamu jangan banyak main di luar.
Jangan main dulu, ibu kan kangen.
Terus nanti ibu kalau di rumah kamu pijit.

Kamu bikinin teh.
Kamu gorengin ubi.
Ibu kan di sana capek kerja terus.
Cari duit buat kita berdua.
Jadi jangan bikin ibu kesel.
Kita harus bikin ibu bahagia.
Kamu semprot di ruang tengah sana.
Saya mau menanyakan.
Apakah syukuran atas kepulangan.
Istri saya itu harus.
Ya itu mah harus.
Di dunia ini.
Tidak ada perkara yang terjadi.
Izin Allah.
Jadi kita harus bersyukur.
Alhamdulillah.
alhamdulillah yaudil alami
Terima kasih, Pak Ustadz.
Ingin oleh-oleh apa?
Kalau Esi pulang.
Yang penting mah selamat.
Iya, Pak Ustadz.
Kalau tadi teh kamu nawarin.
Saya tidak bisa menolak.
Pemberian karena tidak ada.

Kalau benda ini ada di Indonesia.
Kalau saja ada, saya tidak akan minta.
Tapi sayangnya tidak ada.
Saya cuma minta satu.
Satu saja.
Benda apa itu, Pak Ustadz?

Itu bukan adanya di Indonesia, Pak Ustadz.
Saya takut banyak yang palsu.
Iya, Pak Ustadz.
Kalau boleh satu lagi.
Aduh.

itu juga bukan banyak di indonesia pak ustadz
Itu juga bukan banyak di Indonesia, Pak Ustadz.
Kalau dari Mekah mah lain.
Kamu mah taunya.
Ya, cuma itu saja.
Tapi kalau Esi nanti ngirim tambahannya.
Ya tidak apa-apa juga.
Pak Ustadz.
Juga bocah.
Ya Pak Ustadz.
Gak usah banyak-banyak.
Papi tuh malu kalau nggak dapet apa-apa, Mi.
Ntar papi diledekin sama si dangdut.
Masa keluar sebentar aja nggak boleh sih, Mi?
Beli apa aja deh, Mi. Nggak.
Ini aja deh, Mi. Udah gak, Mami nggak usah pikirin.
Papi, yang penting buat si Edward aja.
Air zam-zam kan adanya di Mekah.